Insiden penyanderaan pelaut Indonesia kembali terulang.
Ini adalah kejadian ketiga dalam 4 bulan terakhir yang terjadi di perairan Filipina.
Upaya pencegahan lewat patroli bersama tiga negara yang dicetuskan 2 bulan lalu.
Tidak juga kunjung dilaksanakan.
Aroma uang tebusan pada penyanderaan sebelumnya.
Memunculkan kritik dari Filipina sendiri.
Untuk ketiga kalinya penyanderaan terhadap warga negara Indonesia kembali terjadi.
Pemerintah Indonesia mengecam keras terulangnya penyanderaan.
Yang dilakukan kelompok bersenjata di Filipina itu.
Pemerintah terus mengupayakan pembebasan 7 WNI itu.
Dan mengambil langkah moratorium ekspor batubara ke Filipina.
Hingga ada jaminan keamanan dari pemerintah Filipina.
Pemerintah Indonesia mengecam keras terulangnya penyanderaan.
Terhadap warga negara Indonesia oleh kelompok bersenjata di Filipina Selatan.
Kejadian yang ketiga kalinya ini sangat tidak dapat ditoleransi.
Wilayah Filipina Selatan tergantung dari ekspor Indonesia.
Oleh karena itu kita lakukan moratorium akan dilanjutkan.
Sampai pemerintah Filipina dapat menjamin keamanan perdagangan batubara.
Belum diketahui kelompok mana yang melakukan penyanderaan kali ini.
Namun ada dugaan masih terkait dengan kelompok Abu Sayyaf.
Insiden penyanderaan yang kembali terulang ini menimbulkan kesan.
Tidak adanya upaya pencegahan melalui operasi patroli.
Sejak insiden penyanderaan sebelumnya, sebenarnya pemerintah Indonesia.
Malaysia, dan Filipina sudah sepakat untuk menggelar patroli bersama.
Di daerah yang rawan perompakan.
Namun kondisi dalam negeri Filipina yang baru
Saja mengalami pergantian kepemimpinan.
Membuat patroli bersama belum bisa dilaksanakan.
Kan baru kesepakatan saja.
Baru kesepakatan, baru MOU saja.
Tetapi Kementerian Pertahanan kemarin sudah ke Filipina.
Untuk menindaklanjuti ini.
Kemudian sedang diproses, baru nanti SOP-nya baru antar Panglima TNI.
Perkiraannya kapan Pak benar-benar bisa mulai aktif untuk patroli bersamanya itu?
Tapi untuk diketahui Filipina kan.
Sempat seperti demisioner gitu ya.
Bukan demisioner, tapi karena tanggal 30 nanti kan pergantian pemerintahan.
Ini yang membuat kita tidak bisa cepat begitu.
Selain upaya pencegahan yang belum maksimal,
Dugaan adanya aroma uang tebusan dalam insiden sebelumnya.
Bisa jadi justru dimanfaatkan para perompak untuk kembali melakukan penyanderaan.
Pemerintah Indonesia memang telah membantah ada uang tebusan dalam pembebasan sandera sebelumnya.
Namun media Filipina mengutip.
Salah satu diplomat yang menyiratkan bahwa Indonesia dan juga Malaysia.
Membayar tebusan saat ada penyanderaan.
Tebusan ini membuat penyanderaan akan merebak.
Para pelaut yang biasa melintasi wilayah perairan rawan seharusnya juga semakin waspada.
Atau setidaknya meminta pengawalan dari pihak keamanan.
Agar kejadian serupa tidak terulang.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.